Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang saya hormati Presiden Republik Indonesia ke-6,
Bapak Susilo Bambang Yudhoyono beserta keluarga.
Yang saya hormati Presiden Republik Indonesia ketiga,
Bapak Profesor Habibie.
Yang saya hormati Presiden Republik Indonesia ke-5.
Ibu Hajah Megawati Soekarno Putri.
Yang saya hormati Bapak Tri Sutrisno,
Bapak Budiono, Ibu Sinta Nuriyah Abdurrahman Wahid.
Yang saya hormati Ketua dan Wakil Ketua Lembaga-Lembaga Negara.
Para Menteri Kabinet Kerja, hadirin.
Tamu undangan yang berbahagia.
Segenap rakyat Indonesia, di mana pun saudara-saudara berada.
Dengan penuh rasa duka cita yang sangat dalam,
Pada hari ini kita semua
Segenap rakyat Indonesia.
Bergabung atas wafatnya Ibu Negara.
Dari Presiden ke-6 Republik Indonesia.
Ibu Hajah Kristiani Herawati Yudhoyono.
Beliau meninggalkan kita semua pada bulan Ramadan.
Bulan yang sangat baik.
Bulan diturunkannya Al-Quran.
Bulan yang penuh berkah.
Penuh ampunan dan penuh rahmat.
Beliau meninggalkan kita semua pada hari-hari Lailatul Qadar.
Semoga husnul khotimah.
Kita bangsa Indonesia telah kehilangan.
Salah seorang tokoh wanita Indonesia terbaik.
Seorang ibu negara yang penuh kasih sayang.
Pejuang kemanusiaan yang tulus.
Ibu dari sebuah keluarga panutan.
Yang senantiasa memberi inspirasi dan teladan.
Sebagai seorang ibu, seorang istri dan ibu negara.
Kita hadir di sini di Taman Makam.

Untuk memberikan penghormatan terakhir kepada beliau.
Sebagai bentuk penghormatan dan penghargaan.
Negara dan pemerintah atas jasa dharma bakti.
Serta pengabdian almarhumah kepada negara, bangsa,
Hadirin sekalian yang saya hormati,
Kita sama-sama mengetahui almarhumah yang dilahirkan di Yogyakarta.
pada enam juli seribu sembilan ratus lima puluh dua
Sepanjang hayatnya diabadikan untuk kepentingan bangsa dan negara.
Almarhumah adalah istri yang sangat setia dalam suka dan duka.
Melewati hari-hari yang tidak mudah dalam mendampingi.
Presiden ke-6 Republik Indonesia, Bapak Susilo Bambang Yudhoyono.
Dalam membangun bangsa dan negara yang kita cintai.
Ibu Hajah Kristiani Herawati Yudhoyono.
Sepanjang hayatnya mendedikasikan hidupnya kepada nilai-nilai kemanusiaan.
Almarhumah aktif dalam memberantas buta huruf.
Mengembangkan kerajinan nasional.
Memberdayakan dan mensejahterakan keluarga.
Terutama kaum perempuan dan anak-anak.
Almarhumah juga aktif dalam memberikan pelayanan kesehatan.
Pelestarian lingkungan hidup, budaya,
Dan meningkatkan rasa kepedulian kepada masyarakat di daerah-daerah bencana, daerah konflik, dan daerah perbatasan. Atas jasa dan pengabdiannya yang besar kepada bangsa dan negara,
Kepada bangsa dan negara. Saya mengajak seluruh rakyat Indonesia untuk mendoakan almarhumah. Semoga almarhumah diterima dan diberikan tempat yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan semoga husnul khotimah sesuai dengan amal, ibadah perjuangan, dan pengabdiannya kepada bangsa dan negara. Kepada keluarga almarhumah yang ditinggalkan,
Presiden ke-6 Republik Indonesia, Bapak Susilo Bambang Yudhoyono.
Semoga Allah SWT senantiasa memberikan ketabahan dan kesabaran.
Serta menerima kepergian almarhumah dengan ikhlas dan tawakal.
Akhirnya dengan memohon ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Marilah kita lepas kepergian Ibu Hajah Kristiani Herawati Yudhoyono.
Menghadap Allah SWT.
Dengan tenang.
Dengan diiringi doa.
Semoga Allah SWT berkenan menerima amal ibadah almarhumah.
Dan mengampuni segala khilaf dan salah beliau.
Flamboyan telah pergi.
Namun kita akan tetap hidup di hati kita semuanya.
Yang mencintainya.
Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.